Sentimen anti-Islam menguat di India di era pemerintahan Narendra Modi. Terbaru demonstrasi dan kerusuhan terjadi usai dua politisi partainya.
Bharatiya Janata melontarkan pernyataan yang menghina agama Muslim.
Bagaimana keriuhan ini di sosial media? Apakah justru sentimen anti-Islam yang menjadi
Atau sentimen ini menjadi agenda yang justru diperluas lewat sosial media di India.
Bergabung bersama saya malam ini ada pengamat sosial media, founder Drone Emprit dan Media Kernels Ismail Fahmi.
Mas Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mas Fahmi, hal-hal yang kemudian berkaitan dengan dugaan penghinaan suatu agama.
Apalagi kepada umat muslim sangat cepat menjadi pembicaraan di seluruh dunia, di media sosial.
Bagaimana pantauan kasus ini di lini masa tanah air khususnya?
Kalau di Indonesia kita lihat memang ada tren itu, ada muncul boykot India.
Itu kemarin sore itu sampai trending topic di Indonesia.
Dan cukup panjang.
Cukup lama, berapa jam, kemudian turun lagi.
Dan hari ini trennya juga naik.
Dan itu kalau kita lihat memang cukup banyak netizen di Indonesia yang menyuarakan.
Supaya pemerintah Indonesia merespon dengan cepat gitu ya, dengan tagar itu.
Dan terutama beberapa narasi yang muncul itu adalah upaya respon.
Kemarin kalau tadi sampaikan bahwa pemerintah akan memanggil.
Kemarin kan belum ada informasi itu.
Sehingga tuntutan di masyarakat sangat tinggi.
Dan kalau seandainya hari ini kemudian ada informasi.
Bahwa pemerintah akan memberikan respon dengan terus mengutuk misalnya.
Ini biasanya dorongan dari masyarakat, tuntutan dari masyarakat akan menurun.
Artinya perlu ada respon dari pemerintah terkait isu ini.
Oke, perlu ada respon cepat dari pemerintah ya.
Tapi setelah Sharma dari BJP mengeluarkan statement di televisi.
Kita tahu yang dianggap menghina Nabi Muhammad.
Kemudian diteruskan oleh Navin Jindal yang justru.
Apa seperti menambahkan bumbu-bumbu.
Penghinaan lewat akun media sosialnya.
Kalau dari kacamata Mas Fahmi,
Ini seperti agendakah yang tersusun dan menggunakan media sosial jadi salah satu perangkatnya?
Kalau apakah ini agenda atau bukan, saya nggak tahu.
Tetapi sering menjadi praktek yang sangat umum untuk menyampaikan opini itu di media sosial.
Kalau saya perhatikan di India akhir-akhir ini kan.
Posisi umat Islam di sana cukup lemah.
Banyak sekali kasus-kasus yang menimpa umat Islam dan.
itu kurang banyak
Mendapatkan dukungan ya.
Mungkin itu secara psikologis memberikan dorongan kepada beberapa tokoh untuk bersuara secara bebas.
Barangkali seperti itu, kemudian mendapatkan dukungan.
Mereka tidak menduga responnya cukup besar.
Bahkan bukan hanya dari India, tapi juga dari luar India.
Beberapa negara Timur Tengah juga merespon dengan memboikot misalnya.
Hal hal semacam ini kalau mereka tahu dari awal mungkin tidak akan keluar narasi seperti itu.
Tetapi memang sosial media ini menjadi salah satu dilema.
Di satu sisi akan menyatukan kita, netizen, masyarakat kayak gitu.
Tapi di sisi yang lain, hal-hal yang sifatnya kontroversial seperti.
Hate speech, hoax ya, kekerasan itu menimbulkan interaksi yang sangat tinggi.
Secara algoritma itu juga menguntungkan.
Bahkan bisa jadi mendapatkan keuntungan yang cukup besar.
Menurut laporan dari tahun lalu dari adanya kontroversi kontroversi macam ini.
Oke, justru ada exposure lebih begitu ya dari kontroversi seperti ini.
Tapi sekarang udah terlanjur ramai diperdebatkan, sudah terlanjur kontroversial.
Karena apa kita tahu yang ada di lini masa akan tetap ada di situ begitu.
Akan tetap ada di dunia digital.
Bagaimana kemudian menyikapi hal-hal seperti konflik ini?
Konflik beragama di media sosial, Mas Fahmi?
Kita bisa tarik lebih luas ya pelajaran ini seperti pertanyaan tadi.
Bagaimana kita menghadapi konflik sosial agama.
SARA itu di media sosial khususnya di Indonesia.
Sering sekali kita perlu melihat akar masalah, kemudian lokasinya ada di mana.
Kayak gitu. Dan kadang nggak bisa kita pemerintah sendiri kayak gitu berusaha untuk memecahkan.
Kita harus melibatkan tokoh agama, tokoh masyarakat juga.
Dan dalam konteks ini misalnya yang dilakukan oleh Kemenlu sudah sangat tepat.
Berencana untuk memanggil kedutaan ya, duta besar dari India.
Menyampaikan pernyataan ya sesuai bahwa Indonesia negara Muslim yang besar.
Mengutuk misalnya seperti itu.
Ini adalah salah satu langkah yang sangat tepat untuk kaitannya dengan yang ada di India ini.
Dan kalau di Indonesia kasusnya.
Saya kira juga penting sekali kita untuk melihat bagaimana tokoh siapa ya.
Organisasi apa yang perlu dilibatkan untuk meredam itu.
Dan itu harus dilakukan dengan sangat cepat.
Kalau tidak, itu bisa meluas.
Cuma belum ada tindakan yang sifatnya komprehensif.
Melibatkan banyak pihak yang tepat.
Yang muncul adalah.
Desas-desus ya, desas-desus, hoax, dan itu akan bisa membakar.
Semakin tidak terkendali.
Oke, harus bijaksana meresponnya ya.
Jangan sampai itu menjadi bumerang lagi untuk yang merespon konflik konflik seperti ini.
Tapi gini, ada banyak jejak kasus yang terjadi di Indonesia soal penistaan atau penghinaan agama lewat media sosial.
Nggak sedikit juga yang diproses hukum.
Mas Fahmi, mungkin mana yang menjadi sorotan dari Mas Fahmi?
Apa yang bisa kita pelajari dari itu?
Setelah kasus Ahok gitu ya, kalau saya lihat beberapa tahun terakhir.
Itu kan ada Paul Zhang.
Tapi karena dia ada di luar negeri, nggak bisa kita proses.
Itu cukup menarik.
Soalnya ramenya hanya di YouTube saja.
Tapi kemudian karena banyak masyarakat yang merespon.
Kemudian bahkan MUI organisasi juga merespon.
akhirnya makin lama semakin besar
Nggak ketangkap, channelnya makin tinggi.
Habis itu yang besar adalah Muhammad Kece.
Dan saya kira Muhammad Kece ini yang paling besar ya menaruh.
Menarik perhatian saya sendiri dan data juga sama.
Kasusnya juga sama, mirip.
Sudah satu tahun lama di media sosial, khususnya di YouTube.
Dan begitu setelah satu tahun terekspos di Twitter dan media sosial yang lain.
Baru kemudian ramai.
Sampai harus men-take down 40 video kalau nggak salah ya.
Dan langkah yang tepat dilakukan sudah oleh kepolisian.
Dengan cara apa?
Segera mencari MPC, menangkap dan memprosesnya.
Otomatis ini akan membuat dorongan dari publik itu turun dengan cepat.
Ya, kalau tidak itu malah bisa ke mana-mana.
Mereka merasa ya banyak ada hoax, ada mungkin juga fitnah.
Oh, ini di backing oleh instansi atau mungkin tokoh tertentu.
Padahal itu tidak benar namanya.
Oleh aparat kepolisian dalam konteks tadi itu sangat diperlukan.
Dan sangat tepat.
Oke, nah dengan mudahnya orang bersuara di media sosial.
Kemudian gampang banget nge tweet apa aja, mencuitkan apa aja.
Tapi kita nggak tahu mungkin tweet atau cuitan kita menyinggung satu orang atau salah satu kelompok.
Kemudian bagaimana solusi konflik penistaan, penghinaan agama atau kelompok di media sosial?
Kita udah punya payung hukumnya UU ITE.
Tapi perlukah semacam apa?
Kurikulum bagaimana menggunakan media sosial.
Bagaimana bercerita atau membagikan informasi di media sosial?
Benar, kalau kita lihat ya respon-respon yang sekarang ini kan sifatnya respon cepat.
Jika ada masyarakat tidak puas, itu bisa menimbulkan kerusuhan barangkali.
Dan itu harus segera ditindak.
Dan begitu banyak sebetulnya.
Yang dilakukan oleh akun-akun kecil dan seterusnya.
Dan itu nggak mungkin diproses semuanya kepolisian.
Ongkos biaya untuk proses itu sangat tinggi.
Jadi biasanya kan dipilih-dipilih.
Dipilih-pilih dan kira-kira memberikan impact yang sangat besar.
Nah, untuk menghadapi itu, sebetulnya kita perlukan adalah edukasi.
Benar, saya sepakat tadi bahwa edukasi.
Dan edukasi ini sangat diperlukan karena kita itu intinya sepertinya masuk sebagai warga digital. Kan?
Jadi masyarakat digital dan kita menjadi warga.
Warga negara Indonesia.
Kita menjadi warga digital.
Kita sama dengan negara-negara yang lain.
Masuk di internet jadi warga.
Dan sebagai warga digital atau digital citizenship istilahnya itu.
Ya. Ada beberapa hal skill dan kemampuan yang harus dipelajari.
Tahu rambu-rambunya yang harus diikuti dan yang tidak.
Dan itu melewat proses pendidikan.
Beberapa negara di Skandinavia, kemudian juga negara yang lain.
Mereka punya semacam kurikulum yang diajarkan bahkan sejak anak.
Ya, anak SD.
Saya sempat di Belanda cukup lama.
Itu anak SD pun juga sama, ada pelajaran tentang media sosial.
Bagaimana kalau dibully.
Bagaimana melihat kalau orang dibully.
Dan seterusnya. Hal itu sudah diajarkan sejak sekolah.
Dan ini melibatkan bukan hanya anak, tapi juga orang tua juga dapat.
Guru juga dapat.
Secara terstruktur dan waktu yang panjang.
Sehingga akan membentuk sikap gitu.
Jadi kalau hanya sebentar-sebentar lewat seminar saja.
Saya kira beberapa kali aja itu nggak kurang kurang pas.
Jadi harus lewat pendidikan.
Kalau kita mau memecahkan masalah itu secara long term.
Tentu tidak bisa singkat ya.
Artinya perlu ada solusi yang sifatnya jangka panjang dan solusi jangka pendek.
Mas Fahmi, singkat saja.
Kalau tadi melihat rekam jejak kasus ternyata masih banyak yang terjadi.
Penghinaan, penistaan agama di media sosial.
Sampai saat ini masih banyak terjadi nggak?
Nah, kalau kita lihat semacam ini hampir.
Hari itu ada ya.
Oleh akun-akun, entah itu akun.
Ya, mungkin kebanyakan akun kecil gitu.
Dan selama itu tidak mendapatkan keuntungan yang sangat besar.
Masyarakat ya tidak diproses ya.
Karena ongkosnya juga sangat tinggi gitu.
Artinya pemerintah Indonesia punya pekerjaan besar begitu ya.
Untuk kembali mengedukasi, mensosialisasi bagaimana penggunaan media sosial yang bijak.
Walaupun kita sudah menggunakan ini bertahun-tahun.
Tapi edukasi itu harus tetap berjalan.
Harus dikuatkan lagi, diawasi lagi.
Mas Fahmi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.